Sehari menjelang dimulainya kampanye pemilihan wali kota Medan tahun 2020.
Pada Sabtu 26 September 2020.
Calon Wali Kota Medan Ahyar Nasution akan melakukan kampanye door to door.
Hingga dialog terbatas dengan para relawan dan masa pendukungnya.
Sementara itu calon wali kota Medan Muhammad Bobi Afif Nasution.
Tidak melakukan kampanye karena akan ke Jakarta.
Calon Wali Kota Medan Ahyar Nasution.
Masih menghadiri upacara sumpah jabatan.
Dan pelantikan pejabat sementara 11 bupati dan wali kota se-Sumatera Utara.
Di pendopo rumah dinas Gubernur Sumatera Utara pada Jumat sore.
Termasuk pelantikan pejabat sementara Wali Kota Medan.
Rencananya, di hari pertama kampanye Pilkada Medan,
Pada Sabtu 26 September 2020.
Akhir kampanye dari pintu ke pintu atau door to door.
Mengunjungi masyarakat Medan.
Ahyar dan pasangannya Salman Al-Farisi.
Juga akan berdialog terbatas dengan para pendukung dan relawannya.
Pasangan calon wali kota Medan nomor urut 1 ini.
Juga akan menyusun jadwal kampanye webinar.
Guna menyerap aspirasi masyarakat.
Adalah hari pertama masa kampanye.
Kami akan melakukan kampanye secara door to door.
Menghadiri beberapa pertemuan dengan
Beberapa orang, kelompok masyarakat.
Dalam keadaan terbatas.
Memenuhi protokol kesehatan COVID-19.
Di beberapa titik, baik saya maupun saudara Salman Al-Farisi.
Bang, rencana kita kan ada kemarin program untuk webinar itu, Bang.
Apakah memungkinkan untuk di minggu pertama ini, Bang?
Nanti lihat situasinya yang mana perlu webinar.
Mana yang perlu kita langsung bertemu.
Untuk bertatap muka dengan masyarakat dalam suasana terbatas.
Sementara itu, sehari menjelang kampanye perdana,
Melakukan ziarah ke makam pendiri Kota Medan, Guru Patimpus.
Bobi juga bertemu dengan masyarakat di Kelurahan Binjai.
Kecamatan Medan Denai.
Bobi mendengarkan aspirasi masyarakat.
Yang ingin daerahnya tidak lagi kebanjiran.
Di hari pertama kampanye, pada Sabtu,
Bobi justru tidak akan berkampanye.
Bobi dijadwalkan akan berangkat ke Jakarta.
Agus Supratman, Medan, Sumatera Utara.
Peraturan KPU atau PKPU nomor 13 tahun 2020.
Tentang pelaksanaan pilkada dalam kondisi bencana non-alam COVID-19.
Turut mengatur larangan kampanye tatap muka.
Yang berpotensi memunculkan kerumunan massa.
Bahkan di sejumlah daerah yang ikut menggelar pilkada serentak
Menyatakan komitmen tersebut lewat fakta integritas.
Guna memastikan tidak terjadinya lonjakan kasus infeksi COVID-19.
Dan menerapkan protokol kesehatan sesuai koridor.
Dan seberapa patuh kemudian aturan tersebut dijalankan?
Bagaimana pula juga pengawasan di lapangan.
Serta langkah antisipatif agar ketakutan akan adanya muncul.
Klaster pilkada serentak 2020 ini tidak terjadi.
Bergabung sejumlah narasumber lewat sambungan Zoom.
Dari luar studio yang pertama Ilham Saputra.
Pelaksana Harian Ketua KPU.
Selamat malam, Bang Ilham.
Terima kasih Bang Ilham, sehat ya Bang ya.
Kita ke hadiran juga Pak Pandu Riono, epidemiolog.
pak pandu riano epidemiologi
Selamat malam Pak Pandu, sehat-sehat ya Pak.
Alhamdulillah, terima kasih Pak Pandu sudah hadir.
Dan juga kita akan berbincang dengan Hendrar Prihadi, Cawalkot Semarang.
Selamat malam Pak Hendy.
Mas Ferdi, selamat malam.
Pak Pandu, Mas Ilham, selamat malam.
Ya, terima kasih.
Ya, terima kasih sudah bergabung dengan kita malam ini.
Kita langsung berdiskusi soal ini.
Sebelum ke Pak Pandu juga Pak Hendy.
Saya ingin ke Bang Ilham dulu.
Bang Ilham, kita ingin mendapatkan update terkini.
Bagaimana kemudian KPU melihat jalannya kampanye hari pertama di hari Sabtu ini 26 September 2019?
Apakah kemudian protokol kesehatan ini sudah berjalan sesuai komitmen yang mengarah atau merujuk kepada PKPU nomor 13 tahun 2020, Bang?
Ya, sampai sore ini saya belum pernah.
Belum mendapat laporan.
Belum pernah ya, belum mendapatkan laporan dari provinsi atau kabupaten kota yang menyelenggarakan pilkada.
Tetapi prinsipnya saya kira seluruh pasangan calon yang sudah ditetapkan.
Ini akan bekerja atau kemudian melakukan kampanye sesuai.
PKPU 13.
Karena sekali lagi komitmen.

Bagaimana kita tertib dalam pandemik COVID-19 ini.
Agar kemudian potensi terpaparnya masyarakat.
Terpaparnya calon dan terpaparnya penyelenggara.
Itu bisa kita minimalisir atau bahkan kita tiadakan.
Tergantung kepada kita semua disiplin.
Dengan protokol pencegahan COVID-19.
Jangan ada lagi arak arakan.
Jangan ada lagi konser konser dan sebagainya.
Kita sudah tetapkan.
Sesuai dengan.

Ada tatap muka.
Silakan gunakan metode tersebut.
Kemudian kampanyenya bisa via daring.
Silakan Bapak Ibu sekalian pasangan calon.
Memanfaatkan daring tersebut. Ya.
Jadi nanti kami juga akan memberikan kesempatan kepada para calon.
Untuk bertemu tetap muka.
Tapi jumlahnya hanya 50 orang.
Masuk tim kampanye.
Jadi nanti ada Bawaslu atau petugas kami untuk memastikan bahwa berjalan dengan baik.
Berjalan dengan baik seperti apa indikatornya?
Menggunakan masker, panitia kampanye menyediakan hand sanitizer, ya.
Kemudian juga physical distancing dengan baik.
Dan itu harus ada di ruangan.
Ruangan yang kapasitasnya tentu lebih besar dibandingkan dengan jumlah peserta kampanye tersebut.
Jadi sekali lagi KPU sudah membuat rambu, sudah membuat aturan.
Nah, ini mohon ditaati dan dilaksanakan dengan sebaik-baiknya.
Bang Ilham, kita ingin mendapatkan lagi pemahaman apa kemudian yang terkandung atau turunan dari pasal 88 C ayat 1.
Dan juga pasal 57 dari PKPU nomor 13 2020 ini, Bang.
Karena memang memastikan lagi bahwa.
Semua pihak ataupun juga semua siapa pun lah itu yang menjadi peserta dalam Pilkada serentak 2020 ini.
Mendapatkan pemahaman ini begitu, Bang?
Ya, saya kira tinggal dibaca ya, Mas ya, dibaca.
Dan kita juga sudah akan melakukan sosialisasi kepada seluruh pasangan calon dan partai politik pengusung.
Agar kemudian menjalankan peraturan tersebut.
Kenapa dibuat seperti itu?
Karena begini, pengalaman pendaftaran calon kemarin.
Sehingga banyak sekali masyarakat sipil dan sekelompok masyarakat meminta kepada kita untuk menunda pilkada.
Karena memang tidak ada komitmen dari pasangan calon, dari partai pengusung ya.
Untuk kemudian betul-betul menjaga agar tidak ada kerumunan di masa pandemi sekarang.
Harus ada di mindset kita ya, harus ada di mindset kita bahwa saat ini kita.
Menyelenggarakan pilkada ini di masa

Siapa pun orangnya, apa pun orangnya, siapa pun yang mendukung gitu ya.
Harus mengikuti protokol COVID-19.
protokol pencegahan covid sembilan belas
jika tidak maka tentu saja banyak pesimisme dari masyarakat terkait dengan terpaparnya orang dengan covid sembilan belas
karena metode kampanye nya komite nya dan juga komite nya itu tidak bisa dikaitkan dengan covid sembilan belas
oke karena metode kampanye nya komite nya dan juga komite nya itu tidak bisa dikaitkan dengan covid sembilan belas
Terpaparnya orang dengan COVID-19 karena.

Komitmen dari pasangan calonnya yang tidak mengindahkan protokol pencegahan COVID.

Agar kemudian pilkada ini kita bisa lanjutkan.
Dan saya apresiasi.
Kemarin ketika pencalonan dan pengambilan nomor urut, alhamdulillah.
Tidak ada kasus yang kemudian bisa berpotensi memaparkan COVID-19 di klaster pilkada.
Nah, ini kita jaga betul.
Karena KPU selama ini menjaga betul sebagai penyelenggara.
Contoh, ketika kami mengirimkan petugas menjalankan pekerjaan atau tahapan verifikasi dengan calon perseorangan.
Alhamdulillah sampai saat ini belum ada laporan ke kami bahwa ada petugas kami yang terkena COVID karena pekerjaan tadi.
Kemudian juga PPDP.
Petugas kami datang dengan face shield, dengan masker, dengan sarung tangan, datang door to door ke masyarakat.
Untuk kemudian memastikan mereka dapat melaksanakan hak konstitusionalnya dengan terdaftar di DPT.
Alhamdulillah juga tidak ada kemudian laporan kepada kami bahwa ada petugas PPDB kami terpapar COVID-19.
Nah, ini tentu saja juga harus menjadi komitmen kita bersama.
Tidak hanya kami sebagai penyelenggara.
Tanggung jawab ini tidak hanya ada di pundak kami sebagai penyelenggara.
Oke, Bang Ilham, kita sudah dapat poinnya walaupun hari ini hari pertama masih tersisa 70 hari lagi kita KPU dan Bawaslu juga akan memantau bagaimana kemudian jalannya kampanye ini.
Saya ke Pak Hendy.
Dengan adanya restriksi begitu ya, adanya aturan-aturan atau batasan yang cukup ketat, bagaimana jalannya kampanye.
Bagi pasangan calon yang akan mengusung visi dan misi untuk masyarakat di daerahnya.
Bagaimana Anda kemudian mengatur strategi kampanye agar batasan batasan itu dilakukan, tidak keluar dari koridor yang ditetapkan?
Karena kemudian ada sanksi dan penegakan hukum yang akan disandang begitu kalau aturan ini dilanggar.
Silakan Pak Hendy.
Ya, Mas Ferdi.
Mas Ilham ini adalah representasi dari KPU.
Tadi sudah bercerita banyak kepada kita bahwa hari ini bangsa kita ini lagi pilkada di saat pandemi COVID. Oke.
Dikeluarkanlah PKPU nomor 13 tahun 2020 yang kemudian sudah sangat detail.
Melarang untuk mengadakan kegiatan yang mengundang massa, misalnya konser musik, misalnya kegiatan olahraga seperti bersepeda, jalan santai.
Termasuk donor darah semuanya sudah detail.
Kami akan lakukan itu karena kita adalah pelakunya.
KPU penyelenggara dan nanti Bawas yang mengawasi dan mungkin bisa juga memberikan sanksi kalau terjadi pelanggaran.
Cara kita sederhana saja.
Yang diperbolehkan di dalam PKPU itu, itu yang kita lakukan.
Apa itu? Misalnya pemakaian media sosial, pertemuan virtual, lalu misalnya belusuan.
Itu bagian daripada door to door yang akan kami lakukan.
Dengan konteks kehadiran misalnya peserta di dalam kegiatan ini dimaksimalkan 50.
Ini nanti akan memperbanyak tim sukses yang menjadi bagian daripada representasi calon yaitu Hendy dan Ita.
Supaya semuanya dapat. Ya.
Pak Hendy, Anda tidak melihat bahwa ini adalah sebuah aturan yang merugikan bagi paslon dan tim pemenangan atau tim kampanyenya?
Atau bahkan Anda melihat ini adalah memang ini the real battle gitu, atau tantangannya memang ini di masa pandemi begitu, atau bagaimana?
Ya, saya rasa ini tantangan buat semua pasangan calon.
Artinya pada saat kita memahami aktivitas ini dilakukan pada saat pandemi.
Pasti tujuannya adalah tujuan untuk hal yang lebih tinggi lagi supaya pilkada ini tidak menjadi klaster-klaster COVID-19.
Nah, apakah dirugikan?
Saya rasa dari sudut pandang.
Mana kita harus menganalisis ini.
Cuman kalau masing-masing calon kemudian menerapkan seperti yang diinginkan KPU, tidak ada yang dirugikan.
Dan pasti juga semuanya tidak ada yang diuntungkan.
Artinya tergantung agresivitas, tergantung metode, kreativitas dari masing masing pasangan calon.
Untuk kemudian bisa melakukan aktivitas tanpa melanggar PKPU nomor 13 tahun 2020 ini.
Oke, artinya Anda melihat ini adalah sebuah tantangan.
Kreativitas dipacu lagi agar mencari cara cara yang lebih strategis yang kemudian tetap dalam koridor protokol kesehatan.
Saya ke Pak Pandu.
Pak Pandu, bagaimana kemudian melihat situasi seperti ini, Pak?
Ada 71 hari masa kampanye akan dilakukan oleh pasangan calon yang akan mengikuti Pilkada serentak 2020.
Alarm alarm tentang adanya klaster-klaster baru pilkada yang sering kita dengar beberapa waktu lalu ini, Pak.
Juga kemarin sempat disampaikan.
Sudah mulai berbunyi begitu pada saat beberapa waktu lalu.
Tapi kemudian dirubah regulasinya sehingga kemudian dipastikan tidak terjadi lagi.
Tapi dijawabnya nanti Pak, kita break dulu.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali usai jeda.
Kita kembali dalam diskusi kita malam ini masih dengan sejumlah narasumber saya yang bergabung lewat sambungan Zoom dari luar studio. Kalau tadi KPU sudah
Mengatakan bahwa kemudian regulasi yang baru lewat PKPU 13 nomor tahun 2020 ini sudah mengatur semuanya disesuaikan dengan situasi saat ini cukup adaptif dengan pandemi COVID-19 dan juga kemudian.
Tadi Pak Hendy juga mengatakan ini bukan sebuah tantangan, ini bukan satu hal yang merugikan begitu, tapi tantangan untuk.
Mencari cara cara lain agar kemudian visi dan misi akan tetap bisa tersampaikan.
Lewat kampanye-kampanye yang dilakukan. Saya ingin ke Pak Pandu. Pak Pandu kan.
Kita kan tahu bahwa alarm tentang adanya potensi infeksi dengan penyelenggaraan pilkada serentak.
Sudah terlihat dari masa pendaftaran waktu itu.
Di mana kita tidak pungkiri ada data soal kasus petugas Bawaslu begitu.
Dan juga bahkan calon kepala daerahnya juga sudah ada yang positif tapi juga mendaftar.
Nah, ini yang ingin kita pastikan lagi, Pak Pandu.
Bahwa kemudian ketakutan ketakutan ini apakah bisa diikat dari regulasi?
Yang ada sekarang atau bagaimana kemudian ini kita membaca situasi ini masih hari pertama.
Pak Ilham tadi menyampaikan belum ada laporan begitu.
Tapi masih ada 70 hari lagi ke depan, Pak.
Ya, itu tantangan ya, tantangan kita bersama.
Kita ini kan memang di era pandemi yang sungguh luar biasa ini.
Sekarang masa-masa peningkatannya sangat tinggi.
Jadi dibutuhkan kewaspadaan, bukan ketakutan.
Tapi kewaspadaannya harus luar biasa.
Oke, luar biasa.
Semua ini kan harus selamat.
Jangan sudah terpilih nanti malah kena dan tidak selamat.
Jadi apa gunanya menang dalam pilkada tapi tidak selamat.
Jadi ini tantangan kita semua supaya disiplin dan waspada.
Dan terlihatlah bahwa walaupun sudah ada aturan,
Dan seharusnya juga dimotivasi.
Pada calon-calon yang bermain ini.
Yang betul-betul mematuhi.
Itu harus dikasih reward.
Jangan yang salah saja yang dihukum.
Jadi yang itu juga harus diberikan reward.
Dan kemudian juga saya menghimbau nih kepada semua calon ya.
Ini kan kesempatan untuk menunjukkan kepedulian terhadap masalah pandemi.
Jadi juga memberikan kalau ada ketika mereka lagi melakukan ini.
Ada masalah yang melanggar.
Ya, misalnya ada dukungan-dukungan yang misalnya bertemu dengan 50 orang.
Tapi tidak mau menjaga jarak.
Langsung aja berhenti.
Supaya tidak terjadi kasus-kasus yang kita harapkan tidak perlu terjadi.
Kemudian juga harus memberikan contoh yang baik.
Bagaimana memakai masker.
Menjaga jarak, dan mencuci tangan.
Ini kan program edukasi.
Ini kesempatan 70 hari ini sebagai seorang pemimpin.
Atau calon pemimpin yang akan datang.
Memberikan edukasi ke masyarakat.
Berikan rasa tanggung jawab.
Dan juga harus berikan perhatian terhadap orang orang yang terdampak.
Ini kampanyenya sebenarnya banyak peluang yang kita bisa memberikan rasa empati.
Perawat dan sebagainya.
Jadi itu harus ditunjukkan.
Tapi kan sebenarnya banyak calon-calon pemimpin yang sama sekali seperti tidak menunjukkan kepedulian terhadap masalah pandemi.
Jadi inilah yang barangkali dengan kesempatan semacam itu.
Adanya program edukasi dari calon-calon dari paslon ini kan.
Mereka kan ahli pidato nih.
Bisa memberikan pesan pesan yang didengar oleh masyarakat.
Nah, ini kesempatan yang kita tidak perlu membayar ahli komunikator untuk mendidik masyarakat.
Itu yang harapan saya seperti itu.
Sebagai mitigasi begitu ya.
Bisa tidak ya kita.
Kita kawal begitu di setiap tahapan ini.
Bagaimana evaluasinya, potensi resikonya?
Sehingga kan tahapannya akan banyak nih.
KPU akan masih terus bekerja sampai nanti pencoblosan di 9 Desember begitu.
Bisa tidak potensi resikonya itu dievaluasi setiap tahapan?
Sehingga kemudian kalaupun kemudian ada potensi munculnya kasus.
Ini sudah bisa diantisipasi lebih awal begitu, Pak?
sebelum masuk tahapan
Sebelum masuk tahapan diingatkan kembali.
Kadang-kadang lupa mereka.
Jadi mengingatkan kembali, mengedukasi paslon, mengedukasi masyarakat, mengedukasi massa yang mendukung, ya kan?
Ini perlu dilakukan.
Ini tidak boleh dalam tahapan ini seperti ini.
Dan kemudian kalau ada pelanggaran apa yang kemungkinan terjadi.
Jadi ingatkan, diingatkan.
Kan regulasi itu kan kadang tidak hanya cukup dibaca sekali.
Tapi yang penting diingatkan.
Diingatkan, kemudian dievaluasi setelah terjadi tahapan itu selesai.
Diingatkan lagi untuk sebelum tahapan berikutnya.
Terus saja kita harus betul-betul ingin semuanya terjadi seperti yang kita harapkan.
Supaya kegiatan pilkada ini benar-benar aman.
Tidak menimbulkan suatu masalah yang kita sesali bersama nanti.
Oke, kekhawatiran itu tidak terjadi.
Saya ke Bang Ilham.
Bang Ilham, bagaimana kemudian rekomendasi ini?
Apakah bisa dijadikan opsi begitu?
Soal reward misalnya jika memang sesuai dengan koridor atau protokol kesehatan akan diberikan apresiasi begitu.
Dan termasuk juga bagaimana setiap tahapan ini nanti akan dievaluasi.
Karena kan masih panjang nih Bang ya.
Dan potensi resikonya bisa dikaji begitu dengan sejumlah ahli.
Bahwa di tahapan ini memang berhasil.
Artinya tahapan selanjutnya bisa dilakukan lebih baik lagi.
Bagaimana menjawab ini?
Oh, reward memang tidak diatur dalam peraturan perundang-undangan.
Yang diatur adalah soal sanksi, Pak Pandu.
Rewardnya nanti mungkin Pak Pandu dan teman-teman masyarakat sipil bisa melakukan semacam kampanye gitu ya.
Bahwa kemudian memilih orang-orang yang komitmen dengan menjaga protokol pencegahan COVID-19 misalnya saja ya. Jadi juri saya.
Kpu tidak ada reward.
Memang dalam peraturan perundang-undangan yang diatur adalah sanksi.
Kita tidak bisa memberikan sanksi diskualifikasi.
Karena di Undang-Undang 10 2016 tidak mengatur itu.
Tetapi kemudian kami bisa membatalkan kampanye yang si calon bersangkutan ya.
Bisa kita hitung berapa kali dia melakukan kesalahan atau pelanggaran.
Itu bisa kita batalkan.
Ini masuknya administratif ya, Bang Ilham ya?
Ini masuknya sanksi administratif nih yang akan diterima ya.
Juga tapi di salah satu pasal.
Itu disebutkan juga.
Jika kemudian ada pelanggaran terhadap protokol COVID dan COVID-19.
Itu bisa dilaporkan oleh polisi dengan menggunakan peraturan perundang undangan yang lain.
Nah, ini kan juga kemudian ada dari Gakumdu Bawaslu bisa diproses.
Kemudian dari polisi juga bisa diproses.
Karena polisi bisa menggunakan peraturan undang undangan yang lain.
Ini pidananya berarti juga bisa memberikan efek jerah begitu ya?
Ada undang-undang karantina daerah.
ada undang undang kesehatan atau kesehatan darurat begitu ya
tergantung polisi menggunakan peraturan apa mas
ini disebutkan lah pkpu kami

saya ke pak hendy
pak hendy bagaimana melihat ini

Disebutkan bahwa polisi.
Bisa menindaklanjuti laporan dari masyarakat.
Sesuai dengan peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Saya ke Pak Hendy.
Pak Hendy, bagaimana melihat ini?
Apakah kemudian dengan adanya sanksi sanksi tersebut dan juga rekomendasi dari Pak Pandu.
Bahwa penting juga menyuarakan begitu sembari berkampanye.
Berulang berulang untuk membiasakan pada pendukungnya untuk tetap taat pada protokol kesehatan.
Gimana menjawab ini, Pak Hendy?
Saya rasa ini bukan persoalan sulit.
Bahwa orang pada saat memutuskan untuk maju menjadi kepala daerah, dia pasti niatnya.
Ingin membuat daerah itu baik, bagus, masyarakatnya sehat semuanya.
Nah, sekarang ini kita lagi mengatur, mohon maaf, KPU lagi mengatur supaya situasi kampanye.
Itu juga bisa untuk meyakinkan masyarakat datang ke TPS, memilih calon, tapi juga sehat.
Nah, itu yang sedang diikuti oleh pasangan calon.
Maka sebenarnya yang disampaikan baik Pak Pandu maupun Pak Ilham tadi, saya sangat setuju.
Tinggal nanti kerja Panwas atau Bawas itu memang harus benar-benar detail dan fokus.
Jangan sampai pola kerja masing-masing calon itu kemudian ada semacam pilih kasih.
Yang ini boleh, yang ini nggak boleh.
Wah, itu pasti jadi kekacauan.
Chaos gitu ya.
Pak Endi, mendisiplinkan pendukungnya ini yang mungkin agak sedikit perlu.
Effort yang lebih besar begitu Pak untuk memastikan bahwa protokol kesehatan ini paling tidak minimal yang 3M ini nggak akan dilanggar begitu.
Ya kan kita sudah bersepakat nih calon, ada partai pengusung pendukung.
Teman partai ini kan tokoh-tokoh juga.
Ada yang jadi ketua dewan, ada yang di eksekutif, ada yang di posisi strategis, pasti pendukungnya atau konstituennya banyak. Belum juga calon tersebut pasti dia juga adalah public figure. Yang
Kalau mereka berkomitmen, mereka tinggal menyampaikan pada para pendukungnya.
Ini kita mau daftar ya, nggak perlu ada arah-arahan.
Karena sudah dibatasi KPU.
Maka datanglah si calon itu dengan partai-partai pendukung.
Atau yang kemarin pada saat, mohon maaf hari ini, penetapan, mohon maaf, deklarasi pilkada damai.
Di seluruh partai politik ikut bergabung tapi secara virtual.
Karena saya rasa semua yang ikutin tahapan-tahapan ini harus kemudian mengikuti aturan PKPU.
Kalau enggak, ya bisa kena sanksi di bawah.
Oke, tapi Pak, di beberapa daerah ada aja yang ngakalin Pak gitu.
Misalnya pertemuan di dalam ruangan ini 50 gitu ya.
Tapi kemudian dia mengundang 200 orang terus ruangannya dibagi empat begitu.
Ini gimana? Apakah kemudian cara cara seperti ini juga tidak akan dipastikan tidak akan dijalankan begitu atau bagaimana?
Makanya Bawasnya harus sevisi.
Paham benar maksud dari PKPU itu.
Sampai satu calon dibolehkan begitu, calon yang lain membagi empat tidak boleh.
Kalau menurut saya maksimal 50 titik gitu aja.
Nggak usah ada koma-komanya lagi.
Oke, ini juga memastikan bahwa Anda kemudian juga mengusung visi di masa pandemi ini untuk membuat semua masyarakat Anda.
Bisa apa namanya, bisa tertangani untuk masalah kesehatannya jika kemudian nanti masa pandemi ini belum berakhir begitu?
Bismillah, Mas Ferdi.
Pokoknya kami berupaya mengikuti aturan PKPU, tidak coba melanggar, dan juga berharap bahwa prosesi pilkada atau pilwako di Kota Semarang ini.
Luber, jurdil, aman, dan juga sehat untuk seluruh masyarakat yang datang ke TPS.
Oke, komitmen itu yang mungkin masyarakat butuhkan.
Saya ke Bang Ilham. Bang Ilham senyum-senyum, saya tadi mengatakan bahwa ada akal-akalan 50 orang, 200 orang bagi 4 ruangan.
Tapi dijawabnya nanti Bang, kita break dulu. CNN Indonesia Prime News akan kembali usai jeda.

atau ada aturan yang masih belum dipahami secara menyeluruh begitu bagi peserta pil kada serentak ini

Aturan yang masih belum dipahami secara menyeluruh begitu bagi peserta pilkada.
Pilkada serentak ini? Substansi dari PKPU kita adalah membatasi orang, physical distancing, bukan untuk kemudian soal bohong membohongi, bukan soal akal-akalan dan sebagainya.
Jadi kalau kemudian tidak terpenuhi unsur physical distancingnya dan segala macam, ya kita gerebek.
Ya. Kita rekomendasi dari Bawaslu untuk kemudian membatalkan kampanye yang bersangkutan.
Substansinya kan kita berbeda dengan pengalaman penyelenggaraan kampanye kampanye sebelum masa pandemi.
Masa pandemi kan jelas ketahuan, physical distancing nggak?
Kemudian total dari seluruh tim kampanye dan konsultasi.

kemudian dilakukan di dalam ruangan atau tidak
Ruangannya itu apakah kemudian besar atau tidak.
Atau kemudian bisa kemudian paling tidak setengah dari jumlah 50 orang tadi.
Misalnya kapasitas.
Kalau 50 orang berarti kapasitas 100 orang yang digunakan.
Misalnya seperti itu.
Nah, tentu ini sudah kita tetapkan dalam peraturan KPU.
Nah, jadi kalau mau main akal-akalan, bohongan, ini kita soal nyawa loh.
Bukan soal main mainin soal apa hukum dan sebagainya.
Kita bicara soal nyawa, kita hindari pertemuan-pertemuan skala besar.
Dan hindari juga atau kemudian memperkuat social distancing.
Oke, artinya ada konsekuensi sanksi yang tegas begitu ya.
Kalau kemudian ada saja pihak-pihak yang kemudian mencari cara atau mencari celah untuk bisa melakukan hal-hal yang di luar aturan yang sudah ditetapkan.
Soal ini Bang Ilham, soal bagaimana modernisasi kampanye kan juga merekomendasikan untuk virtual.
Artinya media digital ini juga harus dimanfaatkan sebaik mungkin.
Ini sebagai modernisasi atau modifikasi dari cara cara kampanye begitu.
Apakah kemudian ini juga dipastikan bahwa konsep seperti ini bisa dijalankan oleh seluruh daerah yang akan melakukan
Pilkada serentak ini, Bang?
Ya, tentu ada daerah-daerah tertentu ya.
Kalau Semarang saya kira bisa lah semuanya ya.
Tapi kalau di daerah-daerah tertentu seperti di Indonesia Timur.
Yang kemudian kita kesulitan untuk mendapatkan akses internet.
Makanya kemudian kita tidak larang pertemuan tatap muka, Mas.
Memahami betul tidak semua daerah akan bisa melaksanakan kampanye daring.
Tetapi selain daring tentu saja kan bisa kita gunakan alat taga kampanye.
Ya, umbul-umbul dan alat peraga kampanye, flyer dan sebagainya itu masih diperbolehkan.
Jadi sekali lagi saya kira bukan alasan kemudian teman-teman nanti menyoal atau paslon menyoal terkait dengan PKPU kita.
Kita sudah buat dua alternatif, kalau mau tatap muka silakan saja.
Tetapi tak boleh lebih dari 50 orang, physical distancing, terapkan protokol pencegahan COVID-19.
Nah, kalau mau pakai daring silakan terbuka seluas-luasnya menggunakan daring.
Oke, oke, artinya memang semuanya sudah ada pilihan opsi-opsi yang bisa diambil begitu sesuai dengan aturan.
Pak Hendy, terakhir saya ke Anda, bagaimana kemudian konsep konsep digital ini diterapkan begitu, seberapa efektif?
Menurut Anda ini akan bisa membuat Anda bisa menyampaikan visi dan misi Anda dalam situasi yang serba terbatas seperti ini?
Ya, saya rasa ini pembelajaran buat semua pihak.
Termasuk masyarakat Kota Semarang nanti menjadi pemilih di dalam Pilwakot.
Karena di dalam aktivitas daring ini ya cukup banyak juga yang terkaget-kaget.
Artinya pada kelompok grassroots ini, pada saat mereka kita ajak pertemuan secara virtual,
Tapi inilah tantangan kita. Kita kemudian harus melapisi ini dengan bahan kampanye yang bisa kita kirim ke mereka.
kemudian mereka memahami bahwa situasi ini kita harus memiliki
Situasinya memang begini.
Situasinya adalah pilkada di saat bangsa ini sedang pandemi COVID.
Jadi dua poin ini harus dapat semuanya.
Keadaannya lancar, sehat semua orang.
Tapi juga COVID-nya bisa ditekan, tidak menjadi klaster yang semakin banyak.
Oke, dengan catatan infrastrukturnya mendukung ya Pak Hendy ya.
Oke, saya terakhir ke Pak Pandu.
Pak Pandu, artinya kemudian protokol kesehatan menjadi harga mati, Pak.
Untuk melaksanakan seluruh tahapan pilkada serentak.
Ini sampai selesai nanti bukan soal pilkadanya harga mati.
Tapi protokol kesehatannya yang harga mati ya Pak ya?
Iya, jadi memang tantangannya adalah bagaimana protokol kesehatan itu betul-betul diterapkan.
Karena sering kali nanti banyak godaannya juga.
Ya kan menurut saya atau.
Atau digoda oleh pasangan lain.
Jadi jangan terpancing lah.
Jangan terpancing, jangan terprovokasi.
Ya, tetap bertahan pada.
Untuk upaya melakukan protokol kesehatan.
Karena kita harus menjaga agar benar-benar pilkada ini.
Suatu pilkada di Indonesia yang sukses, yang aman.
Tidak ada timbul pelanggaran yang meningkatkan risiko.
Dan ini kan yang kalau kita khawatirkan kan nanti akan memburukkan lagi nama bangsa.
Bahwa di era pandemi pun terjadi kita tidak bisa menerapkan hal-hal yang sederhana.
Ini menurut saya.
Tapi jangan diakal-akalin ya.
Kreatif, menjaga jarak, mencuci tangan, dan menggunakan masker.
Nah, tadi saya melihat masih banyak kegiatan-kegiatan yang lupa menggunakan masker.
Jadi diusahakan betul-betul semuanya menggunakan masker.
Kalau perlu maskernya seragam.
Jadi masker itu menjadi suatu contoh yang bisa benar-benar contoh disiplin dan bagian daripada kampanye.
Oke, kalau kemarin-kemarin kampanyenya.
Kaosnya yang disablon, apa maskernya yang disablon nggak apa-apa ya Pak Pandu ya?
Dan itu kan menarik kalau yang ada kita bisa mengundang selebriti yang biasanya nyanyi atau apa.
Sekarang memeragakan bagaimana cara pakai masker yang benar.
Dan semua ditunjukkan gitu kan, waduh luar biasa itu sebenarnya.
Jadi banyak kok hal-hal yang kita bisa menggunakan suatu bentuk-bentuk supaya masyarakat.
Mendukunglah, wah ini calon kita memang seorang pemimpin yang mau bisa membuat pandemi ini bisa cepat selesai.
Bang Ilham paham betul itu ngangguk ngangguk.
Artinya kemudian protokol kesehatan ini menjadi harga mati.
Tidak ada kemudian lagi celah yang dimanfaatkan oleh siapa pun termasuk juga masyarakat itu sendiri.
Karena memang tidak bisa dipungkiri bahwa kemudian dalam masa kampanye ini dan tahapan pemilu termasuk pilkada serentak ini.
Semua orang terlibat.
Tidak hanya penyelenggara dan juga peserta.
tidak hanya penyelenggara dan juga pemerintah
Agar memastikan.
Kekhawatiran kekhawatiran yang disampaikan oleh semua pihak ini tidak terjadi yang disebut dengan klaster pilkada serentak 2020.
Terima kasih Pak Pandu sudah bergabung.
Bang Ilham, terima kasih.
Dan juga Pak Hendy.
Terima kasih, Pak.
Kita berjumpa lagi di dialog selanjutnya.
Di tengah angka kasus positif COVID-19.
Yang tidak kunjung turun.
Pelanggaran protokol kesehatan justru kembali dipertontonkan.
Pejabat Publik. CNN Indonesia Prime News segera kembali.